Di tengah pandemi COVID-19.
Pemerintah Indonesia telah mengambil beberapa langkah.
Untuk mencegah penularan virus tersebut.
Antara lain, imbauan untuk bekerja dari rumah,
Dan kebijakan meliburkan sekolah.
Menurut data pemerintah Provinsi DKI Jakarta,
Terdapat 1,5 juta peserta didik di ibu kota.
Menghentikan kegiatan belajar di sekolah untuk sementara.
Diharapkan bisa mengurangi potensi penyebaran COVID-19. Jadi.
Menyelamatkan nyawa masyarakat orang Indonesia dengan bekerja dari rumah, belajar dari rumah, dan beribadah dari rumah. Terima kasih. Perkembangan teknologi memungkinkan para siswa.
Untuk mengikuti e-learning atau belajar secara online.
Tidak perlu meninggalkan rumah.
Di Indonesia, sudah ada beberapa aplikasi e-learning.
Buatan perusahaan rintisan lokal.
Dan Ruang Guru yang telah hadir sejak beberapa tahun lalu.
Sementara Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan
Punya ruang belajar yang bersifat web-based.
Setelah ada ketetapan belajar.
Di rumah, beberapa aplikasi ini menyiapkan program khusus.
Ruangguru menyediakan sekolah online gratis sejak 16 Maret.
Dan Zenius menggratiskan akses ke lebih dari 80.000 video belajar mereka.
Sementara, soalonline.co.id menggratiskan akses.
Bagi seluruh sekolah di Indonesia.
Kini aplikasi belajar online menjadi sangat populer.
Meski enggan menyebut angka,
CEO Ruang Guru Belva Delvara mengklaim
Aplikasinya sudah diunduh melebihi aplikasi TikTok. Iya.
Jadi sekolah online ini sebenarnya program baru.
Jadi sebelumnya kami belum pernah melakukan ini.
Itulah kenapa sebenarnya semuanya serba dadakan ya. Jadi ya tadi.
Jadi bedanya adalah.
Sekarang kami ada live stream dari jam 8 sampai jam 12.
Dan itu semua pelajaran, ya semua pelajaran.
Jadi nanti jadwalnya mungkin bisa kami kirimkan terpisah.
Jadi jadwalnya beda-beda dari SD, SMP, SMA.
Setiap hari itu belajar.

Tadi kita belajar matematika, sejarah, ada biologi juga.
Besok beda lagi.
Jadi ini adalah pertama kalinya kita live stream seperti ini.
Dan juga ada chat.
Itu mungkin yang berbeda ya.
Jadi anak-anak juga bisa saling berinteraksi satu sama lain melalui chat.
Penerapan e-learning memang efektif.
Memperkecil peluang para siswa terpapar virus corona.
E-learning juga bisa menghemat biaya perjalanan ke sekolah.
Tetapi, penerapan e-learning masih menemui sejumlah

Salah satunya, literasi digital guru dan orang tua yang berbeda-beda.
Ini membuat beberapa sekolah justru kesulitan menerapkan e-learning.
Ya, kalau kesulitan e-learning ini ya kita yang dirasakan di orang tua ya untuk mengakses aplikasi tersebut.
Karena banyak yang belum paham untuk mengawali loginnya dan sebagainya, mulai menggunakannya.
Kemudian yang kedua ya di sarana.
Kadang itu memerlukan gadget yang banyak.
kadang itu memerlukan gadget
Ini, nah sehingga gadgetnya itu dibawa oleh orang tuanya.
Sehingga kesulitannya di situ, tidak semua.
Kemudahan menggunakan e-learning ini bisa dirasakan oleh semua orang tua.
Di samping itu sebetulnya ada aplikasi yang dikeluarkan oleh Kemdikbud ya, Ruang Belajar.
Tetapi setelah kita pelajari, setelah kita kaji, itu lebih umum cakupan materi.
sehingga kita putuskan
Sehingga.
Kita putuskan.
Untuk tetap memberikan materi yang dikeluarkan oleh guru-guru kita.
Walaupun belum semua pihak bisa menerapkan e-learning dengan lancar, aplikasi belajar online kini menjadi salah satu yang dicari.
Hingga Rabu 18 Maret, di Google Play Store jumlah unduhan aplikasi Ruang Guru sudah mencapai lebih dari 10 juta.
Dan jumlah unduhan Zenius sudah mencapai lebih dari 1 juta.
Tim Liputan CNN, Jakarta.